Sebuah pesawat Hong Kong Airlines mengalami turbulensi.
Tercatat pesawat mengangkut penumpang sebanyak 204 orang dan 12 kru.
Dilaporkan 3 orang luka berat, luka ringan 14 orang.
Dari sejumlah tersebut, 11 dirujuk ke rumah sakit dan 6 dirujuk ke klinik kantor kesehatan pelabuhan.
Namun demikian tidak ada korban jiwa akibat peristiwa ini.
Sebelumnya pesawat Etihad juga mengalami turbulensi pada 4 Mei saat akan mendarat di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta.